Inilah klip video berjudul Musik Indonesia.
Proyek ini mengajak 17 musisi untuk merekam video opini mereka tentang musik nasional.
Gagasan ini pertama kali datang dari musisi Yosi Mokalu.
Dengan dibuatnya sebuah hari oleh pemerintah yang mengapresiasi musik secara nasional.
Saya pikir musisi juga harus bisa memberikan sebuah karya di hari tersebut.
Supaya orang selalu ingat ini ada Hari Musik Nasional.
Kumpulan video ini diberi sentuhan rap dari Igor Saykoji.
Kemudian digarap dengan teknik speech composing oleh produser musik Eka Gustiwana.
Akan nanya dari itu kira-kira apa yang mau di highlight.
Saya bilang harus ada kata musik, harus ada kata musik adalah hidup.
Karena ada beberapa musisi ternyata melihat musik itu adalah hidup.
Jadi itu penting gitu loh, karena saya pikir salah satu warna dari bangsa Indonesia adalah seninya, musiknya.
Dan musik itu kalau kita lagi bete, kita lagi senang, kadang-kadang memberikan aura tersendiri.
Orang yang lagi bete kadang-kadang denger musik bisa jadi senang.
Orang yang lagi senang dengar musik bisa jadi sedih, mungkin karena memorinya berhubungan dengan lagu tersebut.
Jadi musik adalah hidup, saya pikir tidak berlebihan untuk juga menjadi wakil dari lirik di lagu tersebut.
Para musisi berharap melalui lagu ini mereka bisa berbagi semangat optimisme dan musik Indonesia bisa terus diapresiasi.
Gria Putri, Jakarta.